Walaupun disebut dengan jalur rawan longsor.
Daerah Cadas Pangeran, Jawa Barat siap untuk dilalui pemudik.
Jalur ini termasuk dalam jalur tengah arus mudik Lebaran.
Yang bisa menjadi alternatif rute selain jalur utara dan jalur selatan.
Selain Pantura dan jalur selatan Jawa Barat,
Jalur tengah melalui Cileunyi Sumedang bisa jadi alternatif.
Bagi pemudik yang melakukan arus mudik Lebaran tahun ini.
Perjalanan Jakarta-Cirebon atau perbatasan Jawa Tengah-Jawa Barat.
Melalui jalur tengah via Sumedang ini mencapai jarak lebih kurang 300 km.
Namun jalur alternatif ini tidak serta-merta lepas dari kemacetan saat arus mudik berlangsung.
Kemacetan pertama diprediksi terjadi setelah keluar dari gerbang tol Cileunyi.
Tepatnya di pertigaan Cileunyi Cibeusi.
Pertigaan Cileunyi Cibeusi merupakan satu titik kepadatan yang perlu Anda waspadai.
Jika Anda memilih jalur tengah sebagai pilihan jalur mudik Anda.
Di sini merupakan pertemuan arus kendaraan dari arah Bandung.
Dan juga kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cileunyi.
Apalagi ditambah terkadang menjadi terminal bayangan bagi sebagian angkot dan juga minibus.
Jalur tengah ini memiliki karakteristik jalur yang sempit.
Karena hanya terdiri dari satu lajur kendaraan di kedua arah.
Jalur ini juga dikenal dengan kontur tanjakan dan turunan.
Disertai banyaknya kelokan dan juga adanya jurang di sisi jalan.
Di beberapa jalur pun masih ditemui jalanan bergelombang.
Namun masih bisa dilewati kendaraan.
Untuk Cadas Pangeran kondisinya sangat baik.
Tentu saja sudah dipersiapkan.
Juga kita sudah menyiapkan di situ apabila terjadi longsor.
Kita di situ sendiri sudah menyiapkan alat alat berat.
Untuk wilayah tengah.
Sumedang. Untuk wilayah timur sendiri kita sudah disiapkan seputaran Paseh.
Yang sebelah Koramil, sebelah barat juga kita sudah siapkan alat beratnya.
Seputaran Pasar Tanjung Sari Bengkel Pohan.
Berikut hal yang perlu diwaspadai pemudik di jalur tengah.
Daerah rawan macet berada di Jalan Raya Bandung Garut kilometer 21.
Dan Jalan Raya Bandung Cirebon kilometer 17.
Akibat aktivitas warga dan juga pasar tumpah.

Titik rawan kecelakaan berada di daerah Nyalindung,
Jalan Raya Bandung Cirebon, kilometer 62.
Titik rawan banjir berada di daerah Kahatex.
Sementara daerah rawan longsor berada di Cadas Pangeran,
Jalan Raya Bandung Cirebon, kilometer 34.
Dan di Nyalindung Tomo akibat struktur tanah labil.
Polres Sumedang akan menyiagakan 120 personil.
Yang akan bertugas selama arus mudik dan arus balik.
Di wilayah rawan kemacetan dan longsor.
Rekayasa lalu lintas buka tutup akan diberlakukan jika diperlukan.
Di Bundaran Alamsari ini Anda akan ditentukan pilihan.
Untuk melewati jalur mana.
Yaitu jalur ke arah Cirebon sekitar 80 km lagi.
Atau Anda akan menempuh perjalanan menuju Jalan Wado ke arah Tasikmalaya.
Yaitu masuk ke jalur selatan untuk terus selanjutnya bergerak ke arah Jawa Tengah.
Arta Bima Aditya, Sumedang.